Duh, udah nikah sama aki-aki harus ngurusin aki-aki.
Gak mau banget. Oke.
Jadi Haikal belum ngasih video itu ke Mas B?
Nah, sekarang gue harus mikirin gimana cara.
Pacaran aja berdua sana. Eh, Mon. Apa?
Dia udah gak peduli.
Sama gue. Di laci nggak ada. Di tas nggak ada.
Di tempat tidur gak ada.
Dari pintu masuk, jalan ke kamar gue, ke dapur, ke ruang tamu, ke depan semuanya gak ada.
Di mana keberadaan handphone gue dari tadi?
Gue cari gak ada, gak ada terus.
Aduh, gimana ya?
Itu ada di mana handphone gue.
Jadi tadi gue dari rumah jalan mau bunuh diri.
Rel kereta api.
Tolong bilang majikan kamu kalau mamanya telepon.
Nyomud ada telepon.
Pergi lah, ngapain di sini sih?
Adriana, kok HP kamu mati sih?
Iya, Adriana juga gak tahu HP Adriana ke mana.
Mbok ya kamu langsung beli gitu.
Jangan kayak orang susah.
Kan kalau kayak gini mama jadi bingung nyari kamu kayak gimana.
Udah dong, kita baikan aja ya gimana?
Mama nggak pengen deh kalau kamu marah terus kayak gini sama Mama.
Adriana, Mama sadar kok kalau selama ini Mama tuh keras sikapnya sama kamu.
Tapi itu kan juga yang terbaik untuk kehidupan kamu nantinya ke depan.
Mama cuma gak pengen kamu nanti tuh gak punya apa-apa.
Tapi gini aja deh, gimana kalau sekarang Mama dukung kamu.
Supaya kamu balikan lagi sama Boy sampai kamu nikah.
Yang bener, mah.
Iya dong, beneran.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus kuasain dulu perusahaannya Mas B.
Maksud mama gini, kalau kamu udah nguasain perusahaannya Mas B.
Jadi hidup kamu tuh gak bakal susah ke depannya walaupun kamu kawin sama Boy.
Jadi kalau misalkan Adriana.
Bisa dapetin hartanya Mas B, Adriana dapat restu dari mama untuk nikah sama Boy kan, Mah?
Tapi syaratnya jangan lupa.
Ya, Adriana akan pikirkan gimana caranya supaya Adriana bisa nguasain perusahaan Mas B.
Supaya mama juga senang.
Yaudah, nanti Adriana telepon lagi ya, Ma.
Gimana caranya supaya gue bisa menguasai hartanya Mas B?
Gue harus jemput Reva.
Iya, gue harus bawa Reva pulang ke rumah.
Supaya Mas B jadi seneng.
Jadi gak marah-marah lagi sama gue.
Haikal udah nunjukin video itu belum ya?
Wah, gue tau.
Biasalah kerjaan kantor.
Kamu kenapa telepon pakai telepon rumah?
Iya, handphone aku baterainya lagi lowbat, lagi aku cas juga, Mas.
Oh iya, tadi ada temannya Reva datang.
Haikal sama Cindy ya?
Oh, ada teman-temannya Reva.
Menanyakan keadaan Reva.
Tapi jujur Mas merasa terharu karena.
Ternyata teman temannya Reva sayang sama Reva.
Dan kalau Mas boleh jujur,
Mas kangen sama Reva.
Ternyata si Haikal belum bocorin rahasianya ke Mas B.
Kenapa Haikal malah menunda-nunda?
Jangan-jangan mereka cuma mau bikin.
Hah, biarin deh.
Mungkin ini rezeki gue.
Mas jangan sedih-sedih ya.
Ya udah sekarang Mas kerja yang benar.
Mas makan yang banyak, minum vitamin karena aku gak mau Mas sakit.
Semangat, Mas. Selamat bekerja.
Ya iyalah, kalau lu sakit yang ada gue ribet ngurusin aki-aki.
Duh, udah nikah sama aki-aki harus ngurusin aki-aki.
Gak mau banget.
Belum ngasih video itu ke Mas B.
Nah, sekarang gue harus mikirin gimana caranya.
Supaya Mas B juga gak marah sama gue.
Kayak tadi gue bilang, gue harus jemput Reva ke asrama, bawa Reva pulang ke rumah.
Pasti ditambah sayang sama gue.
Itu cara yang mudah banget dan cara yang ampuh banget.
Mama senang, aku senang juga.
Iya ya, ide bagus.
Langkah pertama yang harus Adriana lakukan adalah.
Mana sih HP gue?
Kemarin gue mau bunuh dirinya di sini.
Terus gue nyungsep di sini.
Happy gue.
Ya, itu HP gue.
Gue yakin banget.
Tapi gimana caranya gue ngambil HP gue dari mereka?
eh tapi hpnya
Kakak boleh lihat nggak?
Kalian mau duit nggak?
Mau nggak, Tante?
Udah tuker aja, uang banyak tahu.
Emak senang kalau dikasih uang itu. Tapi kan
Jangan khawatir. Nah, duit ini nih bisa beli permen satu rumah.
Terus bisa beli juga handphone lebih mahal daripada handphone yang kalian pakai ini.
Beneran gak bohong deh.
Nih, duitnya dulu.
Oh my God, gue dikerjain sama anak kecil.
Gue kasih duitnya duluan gak ya?
Kalau misalkan gue kasih mereka kabur nggak?
Secara kan mereka ini anak jalanan.